Komisi Pemilihan Umum memastikan warga negara Indonesia di luar negeri akan mendapatkan haknya untuk mengikuti pemilu.
KPU menyatakan tiga cara bagi pemilih di luar negeri untuk menggunakan hak suaranya.
Yakni melalui TPS yang disediakan di kantor kedutaan besar, kemudian melalui kotak suara keliling atau KSK dan melalui pos.
Khusus pemilih yang menggunakan pos, Ketua KPU Arief Budiman mengatakan bahwa sebagian surat suara telah dikirimkan.
Dan pemilih bisa langsung menggunakan haknya tanpa harus menunggu sampai tanggal 17 April.